Para jenderal militer Korea Utara dan Korea Selatan mengadakan pertemuan di sisi utara zona demilitarisasi.
Untuk membahas perjanjian militer yang tercapai pada bulan September lalu.
Delegasi Korea Selatan yang dipimpin oleh Mayor Jenderal Angkatan Darat Kim Do-kyun.
Terlihat melintasi garis demarkasi militer dengan mobil dan disambut rekan-rekan Korea Utara.
Pertemuan dilaksanakan untuk membahas pemulihan kembali Komisi Militer Gabungan.
Sesuai dengan fakta militer kedua Korea yang tercapai pada pertemuan puncak bulan lalu di Pyongyang.